Ibunya dan untuk pamannya. Untuk Amira nggak ada. Tapi Papa tenang aja.
Mama sudah menyuruh pengacara untuk mengeluarkan surat penahanan untuk Amira.
Mereka harus dimasukkan ke penjara.
Amira itu nggak berbuat apa-apa.
Pa, kecelakaan ini cuma salah paham.
Iya kan, Mas?
Sebenarnya masalah ini bisa diselesaikan dengan kekeluargaan.
Nggak perlu dibawa ke penjara segala.
Harusnya tuh kita seneng dong.
Orang yang hampir bikin papa meninggal itu ditangkap.
Bukannya Tante sekarang malah mohon-mohon pengen dibebasin.
Mas, tolong Mas, bebaskan mereka.
Mas mau kan?
Ibunya Amira ditangkap polisi dan Amiranya baru aja sembuh, Pa.
Kasian Amira, Pa.
Masa Papa tega sih?
Ya biarin aja, itu kan urusan keluarga mereka.
Pak, tolonglah Pak, please, jangan bebaskan mereka.
Mama udah capek-capek kerja, Pa.
Ya, please, Pak. Mereka harus dijebloskan di dalam penjara.
Tolong hargai dong, Pa. Hargai kerja Mama.
Mesya juga nggak.
Lima orang yang hampir bikin papa meninggal itu masih berkeliaran.
Kalian ini mau ke mana sih?
Gak ada gunanya kalian di sana.
Kalau Mas Prabu sudah mengambil keputusan.
Tidak ada yang bisa merubahnya.
Lagian kamu Aini, katanya istri yang baik.
Ngurus suami aja kok nggak becus.
Harusnya kamu tuh membela suami.
Bukan membela orang yang sudah mencelakakan suami.
Aku tahu kenapa kamu membela Amira.
Karena Amira itu adalah anak dari laki-laki yang sangat kamu cintai.
Minggir dari sini.
Jangan Bapak menjarain ibu saya, Pak.
Kalau Bapak pengen hukum, hukum aja saya, Pak.
Ibu saya nggak salah.
Bapak jangan penjarain ibu saya, Pak.
Tidak perlu kamu berbuat begitu, Amira.
Sekarang juga minggir dari hadapan saya.
Sampai Bapak janji kalau Bapak nggak akan pernah penjarain ibu saya.
Dia pasti pergi ke kantor polisi sekarang.
Udahlah, aku nggak mau ribut-ribut, Kak.
Tolong biarin aku sama Zahira pergi.
Kalau saya bilang jangan, jangan pergi.
Mama Lena jangan kasar dong sama mama aku.
Kalau kamu juga nggak mau dikasar.
makanya jangan mulai
Papa udah keburu pergi, Ma.
Mama itu Arman, Ma.
dia pasti baru pulang lebih cuci mobil
Kamu anterin saya sama Zaira ke kantor polisi ya.
Ibunya Amira ditahan di sana.
tahan di sana
Mereka udah keburu kabur lagi.
Yuk.
hai mengapakah bila masa
aja.
Semua angkot pada penuh.
Padahal aku harus segera nyusul Pak Prabu ke penjara.
Kamu mau masuk rumah sakit lagi?
Aduh Rizky, maaf Rizky, aku nggak bisa lama-lama, aku buru-buru.
Ibu aku ditangkap polisi.
Prabu Wijaya.
Kurang ajar kamu!
Aku tidak akan membiarkan kamu hidup tenang.
Meskipun aku sekarang ada di dalam penjara sekalipun.
Memangnya kita akan lama ya di sini?
Kalau kita di sini terus, bagaimana nasib Amira?
Tari, cukup, sudah.
Kenapa harus terus-terusan mikirin Amira?
Sahabatnya Mas Wisnu.
Kenapa Mas Wisnu bilang saya nggak boleh mikirin Amira?
Cukup, cukup.
amir itu memang cukup
Iblis kamu!
Sini! Sini!